Lanang sitok iki.
Rohani, seorang pawang ular tewas setelah digigit oleh seekor king cobra.
Yang juga merupakan ular peliharaannya di Trenggalek, Jawa Timur pada Minggu dini hari.
Rohani digigit ular peliharaannya saat mengganti air minum di dalam kandang ular.
Sang pawang ular itu sempat dilarikan ke rumah sakit.
Namun nahas nyawanya tak tertolong dan meninggal dalam perjalanan.
Rohani sendiri mempunyai dua ekor ular king cobra sepanjang 2,5 meter dan 4,5 meter.
Yang sudah dipeliharanya sejak 5 tahun terakhir.
Pasca kejadian, petugas Damkar Trenggalek yang menerima laporan
Langsung mengevakuasi dua ular king cobra milik Rohani.
Ada seorang warga Pawang.
Ular yang tergigit oleh ular kobra ini.
Kemudian kepala desa melaporkan ke Satpol untuk melakukan evakuasi.
Sementara jenazah Rohani telah dimakamkan di pemakaman umum setempat.
Yosibio Novianto, Trenggalek, Jawa Timur.